Menurut saya yang kritik belum nonton filmnya, itu ke satu.
Kedua, kalau nggak ada film ini gimana keadilan untuk mereka ini semua.
Ini semua kan kita di sini juga kena film ini.
Jadi itu nilai positif itu yang harus dilihat.
Dan banyak netizen itu nggak nonton, tapi mereka hanya bilang eksploitasi.
Tapi itu sebenarnya apa yang terjadi dengan almarhumah.
Dan juga disetujui oleh keluarga.
Saya masih bersama produser pembuat film yang berjudul Vina Sebelum 7 Hari.
Dheeraj Kalwani dan juga sang sutradara Anggy Umbara.
Film ini mendapat perhatian yang luar biasa soal kasus pembunuhan dan perkosaan.
Tapi masih menyisakan banyak pertanyaan soal aktor utama pembunuhan.
Dan membuat polisi langsung bergerak memburu kasus ini lagi.
Membuka kasus ini lagi.
Diraj dan Anggi, saya nonton film ini.
Seperti tadi saya mengatakan sebelumnya.
Bahwa film ini bisa membantu ingatan publik soal ada kasus X-File atau yang belum selesai.
Dan membuat polisi membuka kembali kasus ini.
Tetapi ketika saya menonton film ini, saya marah.
Membuat film seperti ini?
Karena menurut saya, Anda membuat Vina yang sudah menjadi korban.
Lebih menjadi korban lagi dari sisi bagaimana anak ini digambarkan sebagai seorang hantu yang berkeliaran.
Saya tahu bahwa horor ini adalah genre.
Tapi apakah Anda nggak punya sensitivitas untuk membuat Vina ini yang juga sebagai korban?
Harus juga di treatment dia seperti hantu yang bergentayangan.
Karena itu yang diceritakan oleh keluarganya. Itu.
Bahkan sampai sekarang setiap malam Jumat.
Bahkan kemarin juga kakeknya bilang, "Oh, Vina datang nih," gitu kan.
Gitu kan. Maksudnya buat mereka it's a common thing gitu.
Dan itu bukan sesuatu yang aneh.
Dan mereka masih bersama mereka, mereka masih bersama si almarhumah Vina ini.
Jadi waktu ada jump scare neneknya yang mendengar suara di kamar. Bukan.
Itu kesaksian atau imajinasi Anda?
Bagian dari fiksinya Anda?
Itu sampai baunya, anyirnya.
Dan itu bukan sebuah dramatisasi yang dibikin.
Dan mereka menganggap itu kayak sampai sekarang.
Nggak memviktimasi Vina sebagai korban lagi.
Sebentar, sebelum saya sampai ke situ.
Anda selalu bilang ini konsen dari keluarga.
Tapi apakah Anda cukup memberi
Konsen kan nggak cuma sekedar memberikan izin.
Konsen terhadap tentang penulisan.
Pembuatan bagaimana film itu diproduksi.
Pada saat film ini sebelum tayang di bioskop.
Saya undang keluarga, saya kasih lihat mereka.
Karena mereka menunggu 8 tahun.
Siapa yang membunuh anak saya?
Dan mereka tidak bisa ke mana-mana.
Itulah makanya kenapa film ini kemudian bisa membuat polisi.
Tetapi bagaimana nama Vina.
Membentuk pandangan penonton yang sampai jutaan itu.
Ya, arwah yang bergentayangan.
Apakah Anda cukup memberikan perspektif yang luas?
Ini akan jadi beban keluarga. Kalau
Sampai akhir hidup mereka.
Di agama kita gitu.
Arwahnya Vina udah pasti langsung ke akhirat gitu.
Dan mereka percaya ada yang namanya jin qorin.
Yang adalah kayak semacam kembarannya Vina.
Itu bukan pertanyaan saya.
Pertanyaan saya, apakah keluarga.
Ini akan selalu menjadi identik dengan nama anak.
Kamu bikin si manis jembatan Ancol.
Sebelum film ini diproduksi juga.
Kisah ini emang udah terkenal sekali.
Di mana Vina digeletakkan di jembatan layang.
Itu udah sangat santer untuk publik.
Udah publik tahu mengenai Wina.
Justru kalau misalnya diganti namanya akan membingungkan.
Iya, akan membingungkan kalau kita ganti nama gitu.
Dan nama ini kan yang diberikan oleh keluarga gitu.
Dan keluarga merasa ada kekuatan di film ini.
Keluarga itu melihat semua.
Tidak hanya penulisan, pembuatan produksinya.
Mereka di meja editing.
Lalu soal misalnya extension rambut.
Lalu soal pakai behel gitu. Behel.
Tetapi kenapa tidak ada pilihan sikap di Anda?
Tetapi ini tidak relevan dalam pengungkapan kasus.
Kalau tujuannya adalah soal anti bully.
Mengapa itu tidak menjadi pilihan sikap Anda?
Untuk misi membuat film ini?
Tetapi mengapa ini tidak jadi pilihan?
Tadi Anda masuk soal agama, padahal kan misinya ini kan ini bukan mencari highway to heaven.
Tetapi bully dan juga soal keadilan. Kan.
Supaya jangan sampai, saya hanya ingin tadi ya, perasaan saya melihat foto ini.
Saya kasihan melihat Vina yang dia adalah korban pembunuhan, dia korban perkosaan.
Tetapi cara Anda menggambarkan film itu menurut saya menambah persepsi publik bahwa ini makin menjadi.
Ini yang masalah behel tadi kan, Ibu pertanyakan.
Menurut saya itu penting sekali ya, karena itu salah satu kisah nyata bahwa pada saat polisi mau melakukan otopsi.
Keluarga almarhumah yang kakaknya itu minta dicopot.
Itu penting sekali untuk masuk dalam film ini.
Membuka behel, membuka, malah ada membuka lensanya aslinya, sama hair extension.